Ya, tak hanya di Kota Batu, pesta Halloween juga digelar di Surabaya.
Puluhan hantu bergentayangan di trotoar jalan raya.
Tak ayal, aksi para hantu jalanan ini banyak mengundang perhatian para pengguna jalan.
Beginilah keseruan pesta Halloween yang digelar di trotoar Jalan Manyar Kertoarjo, Surabaya.
Para peserta berkostum hantu memenuhi seluruh trotoar sambil menari zumba zombie.
Suasana pun berubah menjadi meriah sehingga banyak pengguna jalan yang mengabadikan momen ini.
Yang unik dari acara ini, peserta tidak memakai kostum hantu ala Eropa.
Melainkan kostum hantu Indonesia dengan nama yang lucu-lucu.
Seperti Wewe Gombel, Suster Ngesot, Gendruwo Anti Korupsi, Kuntilanak Kekinian, Demit Amit Amit, dan masih banyak lagi.
Tak hanya berpesta, para hantu jadi-jadian.
Ini juga keliling jalan protokol Surabaya untuk menyapa para pengguna jalan.
Mereka berjalan layaknya zombie seperti tema pesta Halloween, yaitu Walking Dead.
Acara ini seru banget ya, seru banget, keren banget loh ya.
Soalnya ini mengangkat Halloween gitu, mengangkat tema-tema serem yang ada di dunia.
Dan kostum kami berbagai macam negara juga ya.
Saya pengabdi.
Nyoba.
Acara ini sengaja digelar untuk menyambut ulang tahun salah satu hotel berbintang di Surabaya.
Sekaligus merayakan hari Halloween.
Triburoto Purnawanto, Surabaya.